Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais meminta pemerintah Indonesia tidak gegabah melakukan negosiasi.
Untuk membebaskan 10 warga negara Indonesia yang disandera kelompok Abu Sayyaf.
Di sela-sela kunjungan ke Cirebon, Amin Rais meminta pemerintah bekerja maksimal untuk menjamin kebebasan 10 warga negara Indonesia tersebut.
Amin Rais meminta pemerintah Indonesia terus melakukan negosiasi menggunakan pendekatan kemanusiaan tanpa harus melakukan tindakan militer.
Apa pun, nyawa manusia itu tidak bisa dihargai. Jadi mungkin kita mengalah satu langkah, tapi untuk kebaikan 10 langkah.
Pemerintah sudah tepat.
Sama sekali malah kita mengejek, oh ternyata mereka pelaku besar juga.
Panji, ya itu mungkin juga lantas kalap juga.